Profesor Dr. Ing B.J. Habibie ini sudah bertransformasi menjadi seorang eyang.
Siapa tak mengenal sosoknya?
Eyang kecewa sih tidak, Eyang, melihat N250 sekarang seperti itu nasibnya?
Presiden ketiga Republik Indonesia juga dikenal dalam bidang dirgantara. Tapi nggak boleh.
Simak kisah perjuangan hidupnya dalam special interview B.J. Habibie.
Kamis 1 September jam 9.30 malam di CNN Indonesia.